Di bagian kedua saya bikin suasananya lebih ke suspense, lebih tegang.
Karena apa? Saya ingin memperkenalkan juga jagoan-jagoan Betawi.
Jadi ada silat pitung, terus noninya juga cantik-cantik zaman noni-noni zaman dulu.
Tapi mereka tetap sebagai anak muda Jakarta.
Nah, bagian ketiga itu ada sedikit kata-kata Halo Halo Jakarta.
Meliza, pemegang gelar None Jakarta saat ini mengaku tidak sabar menyambut Abang None Jakarta yang baru.
Apalagi selama 2 tahun terakhir pemilihan Abang None Jakarta tidak diselenggarakan akibat pandemi COVID-19.
Ia juga berharap Abang None Jakarta 2022 dapat menjadi representasi bagi pemuda-pemudi di Jakarta.
Perasaannya pasti udah nggak sabar karena udah 2 tahun nih.
Absen Abang None Jakartanya. Terakhir saya dan juga Bang Abror menjabat.
Insya Allah kita tahun ini datang dengan gebrakan-gebrakan baru.
Tahun ini datang dengan konsep yang lebih up to date lagi.
Dan pastinya kita mencari tetap Abang None yang berkontribusi untuk Jakarta.
Malam final Abang None Jakarta 2022 akan digelar pada Jumat 2 September 2022.
Yang akan dimeriahkan oleh penampilan dari Malik The Essentials dan Hi-Fi.
Acara ini akan disiarkan.
Secara langsung di CNN Indonesia jam 7 malam waktu Indonesia Barat.
Reza Siregar, Dwi Prastyo, Jakarta.